Beralih ke Pulau Rempang, selain Dapur 3, kawasan Tanjung Banon juga akan menjadi tempat relokasi.
Empat kampung yang terkena dampak pembangunan Rempang Eco City tahap awal.
Secara geografis, lokasi Tanjung Banon ini masih berada di Pulau Rempang.
Kepala BP Batam Muhammad Rudi menyatakan diperkirakan ada lebih dari 500 KK.
Yang akan dipindahkan ke Tanjung Banon jika semua warga sudah setuju.
Meski kewenangan pembangunan ada di Kementerian PUPR.
Rudi memastikan segala fasilitas pendukung hunian warga Rempang ini akan dibangun. Mungkin bisa 1.000 atau 1.000 KK lebih. Dan waktu dekat hari ini datang akan diukur kira-kira apa dokumen yang harus kami lengkapi, akan kami lengkapi.
Termasuk HPL-nya. Karena area yang mau kita bangun lebih kurang 300 hektar lebih, area penggunaan lainnya itu baru 140 sekian hektar, saya agak lupa sedikit ya. Maka harus kita tambah, ada proses perubahan tata ruang yang ada di itu sendiri.
Intinya akan kita lengkapi supaya 4 perkampungan plus Kampung Blongkeng
Akan bisa berpindah atau bergeser tempat tinggalnya ke tempat yang kita bangun.
Semua daerah kita bangun akan kita lengkapi fasilitas.